Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Eh, kembalikan mustika sion gua.
Cepat lo kembaliin mustika sion gua.
Gua tahu ya mulut lo tuh berbisa.
Lu jangan main-main sama gua.
Kembalikan mustika Sion gua!
2 hari ada study tour di kampus.
Dan kamu janji harus kabarin mama terus.
Iya pasti kok, Ma.
Udah dulu ya.
Jangan bocor ke mama aku ada di sini ya.
Aku study tour di kampus 2 hari.
Lagian aku di sini kan cuma mau bantu-bantu warga.
Cuma mau bantu atau? Iya.
Atau mau ketemu sama yang namanya si.
Re, Re, siapa sih?
Kalau panjang itu saya namanya Reza. Raju itu panjang.
Kalau pendek ya Reza Rasuk.
Lah, biasa sama Non tidur.
Lah terus saya tidur di mana, Non?
Ya sama Pak Nagraj lah.
untung gue udah tidur riad
Begini, gimana cara saya bisa tidur?
Muka. Aduh. Au ah. Ini ngorok apaan sih sebenarnya?
Kalau kayak begini, cari langkah yang baru nih. Tapi apanya?
Gua datang ke sini bukan mau ngedate sama lo.
Dan dia kebal dengan mustika sion itu.
Kamu udah berhasil membawa mustika sion itu.
Kamu tunggu sini sebentar.
Ada yang mau aku tunjukin sama kamu.
Kembalikan mustika sion gua.
Cepat lo kembaliin mustika sion gua.
Gua tahu ya mulu.
Lo tuh berbisa.
Lu jangan main-main sama gua.
Kembalikan mustika Sion gua!
Lo sebenarnya siapa sih?
Dan aku bisa merubah wujudku menjadi siapa pun yang aku mau.
Dan barusan yang aku samarin.
Jadi kamu kenal sama perempuan itu?
Dewi itu adiknya.
Dan aku lagi berpura-pura jadi Dewi di rumah Rama.
Jangan-jangan yang nikah sama Wisnu itu lo?
Gua ini manusia paling kebal yang ada di dunia ini.
Jadi kalau cuma hanya benda seperti ini,
Gak ngaruh buat gue.
Perempuan itu siluman ular saudaranya kamu?
Berarti bener yang dibilang nyokap gue.
Kalau siluman ular itu adalah adiknya Sinta.
Sinta siluman ular?
Masa lu bisa gak tahu sih?
Kalian kan sesama siluman ular.
Mereka menyembunyikan jati dirinya.
Jadi benar kalau Dewi itu yang ngambil mustika Sionnya?
Berarti Dewi masih hidup.
Dan itu tandanya aku gagal membunuh Dewi.
Udah, lu gak usah bete ya.
Kegagalan itu adalah suatu menang yang tertunda.
Sekarang gini, lo butuh Dewi kan?
Gue juga butuh mustika sion itu.
Gimana kalau kita saling bantu?
Oke, berarti kita akan bersama-sama menghabisi dia.
Sinta, kita mau ngapain di sini?
Kamu masih ingat tempat ini, Rama?
Tempat ini tempat di mana papaku dibunuh sama siluman ular.
Ya, kamu benar, Lama.
Ini adalah tempat papa kamu dibunuh oleh siluman ular.
Sita, kamu ngapain Sita? Kamu jangan macem-macem ya.
Sinta, kamu apa-apaan sih?
Selama ini kamu ingin balas dendam dengan orang yang membunuh papa kamu, kan?
Sekarang juga kamu harus bunuh aku, Rama. Bunuh aku.
Kenapa aku harus bunuh kamu?
Karena aku adalah siluman ular yang membunuh papamu.
Kamu bukan siluman ular.
aku mau membunuh lo
Sekarang kamu percayakan?
Kalau aku adalah siluman.
Sampai jumpa.